Hari ini Masjid Istiqlal kembali mengadakan kegiatan keagamaan.
Hasil kerjasama dengan Darut Tauhid dan GNPF MUI.
Acara kali ini berbeda dengan aksi 11-2 kemarin.
Di mana sejak pukul 4 pagi kegiatan dimulai.
Dengan silaturahmi para penghafal Al-Quran.
Lalu selanjutnya dilanjutkan dengan pembacaan kitab suci.
Dan juga pemberian ceramah oleh tokoh agama.
Seperti halnya Zaitun Rasmin dan Abdullah Gimnastiar atau Agim.
Walau begitu, acara keagamaan seperti ini sudah biasa diadakan di masjid.
Terutamanya pada hari Jumat dan juga akhir pekan.
Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat.
Saat ini berada di lokasi, tepatnya di Masjid Istiqlal.
Taza, selamat siang. Bagaimana? Apakah acaranya sudah selesai ini?
Sepertinya sudah selesai dan dari mana saja mereka datangnya?
Selamat siang, Iqbal.
Hingga saat ini acara sebenarnya masih terus berlangsung.
Namun begitu untuk acara utamanya sendiri yaitu acara murajaah.
Ataupun pembacaan Al-Quran dari hafalan.
Begitu oleh para penghafal Al-Quran.
Telah usai sejak setelah sholat subuh pagi hari tadi.
Karena acara memang dimulai cukup pagi.
Pada sholat subuh sekitar pukul 4.30 pagi hari tadi.
Begitu dimulai dengan pelaksanaan sholat.
Lalu kemudian dilanjutkan dengan adanya murajaah.
Ataupun penghafal ataupun pembacaan Al-Quran melalui hafalan.
Begitu oleh para penghafal Al-Quran yang hari ini hadir.
Memang jumlahnya tidak sampai 12.000.
Cuma diperkirakan ada kurang lebih seribuan penghafal Al-Quran.
Yang kemudian dihadirkan di sini.
Kemudian mereka juga telah membacakan Al-Quran.
Begitu dengan tidak cukup lama begitu Iqbal.
Karena memang setiap kelompok membacakan Al-Quran.
Dengan jus-jus yang berbeda.
Dan setelah itu memang hari ini ada kelanjutan dari acara silaturahmi ini.
Yaitu dengan adanya tausiah ataupun ceramah keagamaan.
Yang dibawakan oleh sejumlah tokoh agama.
Sebelumnya memang hari ini ada agenda untuk tausiah ini.
Dibawakan oleh Ustadz Mansur dan juga Bahtiar Nasir.
Namun begitu keduanya didelegasikan dan digantikan oleh Yeri Kusairi.
Yang telah menyampaikan ceramahnya tadi pagi.
Dan juga ada Zaitun Rasmin yang kemudian mewakili GNPF MUI.
Selaku wakil ketua untuk mewakili Bahtiar Nasir.
Yang tidak hadir pada hari ini.
Dan saat ini saya mendengar adanya pidato ataupun ceramah keagamaan.
Yang tengah dibawakan oleh Abdullah Gymnastiar.
Yang memang tengah membahas terkait dengan ilmu tauhid, Iqbal.
Taza, apa tujuan dari acara ini?
Dan apakah Anda melihat ada muatan politis begitu dalam acara ini?
Acara utamanya memang sebenarnya sebagai kelanjutan dari aksi 11-2 kemarin.
Walaupun memang dikemas dengan cara yang berbeda begitu, Iqbal.
Karena kemarin memang 11-2 adanya pembayatan dari para peserta.
Yang kemarin datang begitu di Masjid Istiqlal.
Dan juga adanya ceramah-ceramah yang terberikan oleh.
Rizik Syihab dan juga oleh Bahtiar Nasir.
Yang kemarin telah disampaikan terkait dengan siapa yang seharusnya.
Masyarakat pilih pada Pilkada 2017 mendatang.
Begitu mereka juga menyatakan bahwa harus memenangkan.
Pasangan calon yang beragama Islam.
Begitu itu menjadi highlight dari aksi 11-2 kemarin.
Namun pada hari ini memang tidak ada kegiatan tersebut.
Ataupun tidak ada ceramah-ceramah yang kemudian menyinggung.
Secara langsung terkait dengan Pilkada 2017.
Ataupun kampanye hitam yang mungkin dilaksanakan begitu.
namun begitu pada hari ini saya berpikir bahwa ini adalah perang yang berbeda
Saya mendengar ada sejumlah tausiah-tausiah.
Ataupun ceramah keagamaan yang dibawakan.
Memang sepenuhnya adalah terkait dengan adanya hubungan manusia.
Dengan agama, hubungan manusia dengan Tuhan.
Hubungan manusia dengan manusia, dan juga hubungan manusia dan lingkungannya.
Begitu yang tengah dibawakan saat ini oleh Abdullah Gymnastiar.
Sebelumnya juga Zaitun Rasmin juga kemudian menyinggung hal yang sama.
Bagaimana seorang muslim harus bersikap pada saat.
Bersikap pada kegiatan sehari-harinya.
begitu namun memang sedikit menyinggung terkait dengan surat al ma'idah ayat lima puluh satu
Saya mendengar sedikit bahwa.
Zaitun Rasmin kemudian menggarisbawahi atau mengingatkan.
Kembali kepada para jemaah atas kasus penodaan agama.
Yang kemudian yang dengan terdakwa.
Basuki Cahayapurnama begitu yang kemudian disinggung pada
Pagi hari tadi oleh Zaitun Rasmin. Nah, tadi pada saat
Konfirmasi apakah kemudian ini sebuah singgungan ataupun pengingatan.
Kembali kepada para jamaah atas siapa yang kemudian harus.
Mereka pilih pada Pilkada 2017 mendatang. Berikut adalah
Konfirmasi dari Zaitun Rasmin selaku Wakil Ketua dari GNPF MUI.
Tidak ada kaitannya, hanya tadi membahas surah Al-Maidah.
Jadi ketika membahas surah Al-Maidah, kemudian.
Masuk kepada penista.
Ada yang menulis Al-Quran, tidak ada sama sekali. Jadi tidak.
Membahas masalah itu. Jadi ketika kita menyinggung Al-Maidah,
Ya berarti terbawa ke situ ya.
Tapi tidak ada sama sekali.
Keinginan untuk itu. Bahkan saya tidak.
Sedikit pun saya menyinggung, misalnya jangan pilih dia.
Atau pilih yang lain, tidak, sama sekali tidak. Tidak ada sedikit pun dalam ucapan.
Saya tadi yang ada kaitannya dengan Pilgub.
Misalnya, saya hanya mengatakan kita bicara tentang Al-Maidah.
Dan ada yang pernah menistakan Al-Maidah. Seperti itu saja ya.
Ya, dan memang Iqbal benar sekali.
Zaitun Rasmi sendiri tidak kemudian secara langsung menyinggung.
Terkait dengan siapa yang harus masyarakat pilih terutamanya.
Masyarakat Islam yang mereka harus pilih pada Pilkada 2017.
Mendatang. Namun kemudian mereka meminta agar kepada masyarakat.
Untuk lebih pintar lagi dalam menggunakan.
Media sosial yang kemudian bisa menjadi.
Senjata kemenangan bagi umat Islam, begitu itu menjadi garis bawah juga.
Bahwa dengan media sosial ini kemudian masyarakat bisa mengawal persidangan.
Dan juga mendorong pemerintah agar Basuki Cahayapurnama.
Dinonaktifkan selama persidangan ini berlanjut.
Selain itu juga saat ini tengah ada tausiah ataupun ceramah keagamaan.
Yang tengah dibawakan oleh Abdullah Gymnastiar yang memang.
Isinya lebih kepada hubungan manusia dengan Tuhan dan juga bagaimana manusia harus.
Bersikap melalui ajaran agama begitu.
Namun begitu memang ada sedikit sentilan-sentilan politik saya dengar.
Dengan siapa sebenarnya yang harus masyarakat pilih pada saat pilkada mendatang.
Begitu. Tidak memang disebutkan secara langsung.
Siapa yang harus dipilih pada pilkada mendatang.
Namun begitu mengingatkan pada masyarakat siapa yang harus umat Islam pilih.
Yaitu seorang pemimpin yang beragama Islam, tentunya seorang pemimpin yang jujur.
Dan juga amanah yang kemudian terus diingatkan oleh Abdullah Gymnastiar.
Salah satunya melalui tausiah yang saat ini tengah dibawakan begitu. Dan rencananya memang Abdullah
Gymnastiar ini akan membawakan ceramah penutup yang akan mengakhiri acara pada hari ini.
Dengan yang akan berakhir rencananya pada saat azan zuhur berkumandang kurang lebih pada pukul 12 siang mendatang.
Ya, pengemasannya cukup menarik sekali membahas surat Al-Maidah tanpa terkait dengan politik.
Mumtazah Catra Diningrat, koresponden CNN Indonesia, terima kasih.